Seorang anggota TNI di Surabaya nyaris bentrok dengan anggota kepolisian karena berusaha menghadang proses pengukuran tanah yang dilakukan petugas Badan Pertanahan Nasional.
Anggota TNI ini menghalang-halangi proses pengukuran karena merasa tanah tersebut miliknya.
Dengan masih mengenakan seragam lengkap Dinas TNI Angkatan Darat, Pelda Fauzi yang mengaku sebagai pemilik tanah seluas 1,5 hektar ini berupaya mendekati petugas BPN.
Namun aparat kepolisian yang dipimpin Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya, AKBP Sinto Silitonga langsung menghadang dan berupaya mengusirnya.
Sempat terjadi adu mulut antara Pelda Fauzi dengan AKBP Sinto.
Saat Pelda Fauzi menghadang petugas BPN yang akan masuk ke wilayah sengketa, kericuhan akhirnya bisa diredam setelah sejumlah anggota polisi militer TNI Angkatan Darat menengahi dan meredam emosi Pelda Fauzi.
Pelda Fauzi ngotot menghadang pengukuran karena menganggap proses tersebut sudah melanggar haknya selaku pemilik tanah.
Bapak bilang tadi kan ini tugas negara, kan sudah bisa melihat tugas negara bukan gini, perang itu tugas negara, membantu kemanusiaan sesuai undang-undang TNI.
Sengketa tanah seluas 1,5 hektar ini berawal pada 1995 hingga 1996 silam.
Haji Iksan yang sebelumnya orang kepercayaan Haji Hadi secara diam-diam melakukan ikatan jual beli tanah secara pribadi dengan sejumlah pembeli.
Haji Ihsan sendiri kini menjadi tersangka dalam kasus sengketa tersebut.
Tapi anehnya setelah Haji Ihsan ditetapkan tersangka dan lagi diproses di pengadilan, tiba-tiba pagar itu ganti nama Fauzi.
Nah, itu kenapa kita tahu bahwa ini sudah dialihkan ke Fauzi.
Rencananya usai pengukuran ini akan dilanjutkan dengan pematokan tanah.